Terpidana kasus berita bohong atau hoax Ratna Sarumpaet bebas pada hari Kamis sore ini dari Lapas Perempuan Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Ratna dibebaskan setelah permohonan pembebasan bersyarat dikabulkan.
Kepada detik.com, kuasa hukum Ratna Sarumpaet, Desmi Hardi, mengatakan salah satu pertimbangan permohonan bebas dikabulkan karena Ratna berkelakuan baik selama di penjara.
Selain itu, karya tulisan Ratna di dalam penjara juga menjadi salah satu pertimbangan Kemenkum HAM dalam mengabulkan permohonan bebas bersyarat Ratna.
Namun Desmihardi tidak menjelaskan rinci tulisan apa saja yang dibuat Ratna selama di penjara dan diserahkan ke Kemenkumham.
Dan kita telah tersambung melalui telepon dengan kuasa hukum Ratna Sarumpaet, Desmi Hardi.
Selamat sore Desmi. Bang Desmi, bisa Anda ceritakan kira-kira poin-poin apa saja yang menyebabkan permohonan bebas bersyarat dari Ratna Sarumpaet sebagai klien Anda dikabulkan?
Ya, selamat sore ya, Mbak ya. Hari ini memang terhitung sejak jam 12 setengah satu tadi, Ibu Ratna secara resmi dinyatakan bebas berkara.
Nah, permohonan bebas bersyarat.
Syarat ini diberikan oleh Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia, tentunya berdasarkan permohonan yang kami ajukan sebelumnya.
Terhadap permohonan ini tentunya ada beberapa pertimbangan yang diberikan oleh Menkumham ya.
Pertama mungkin tentang selama menjalani masa tahanan baik di Rutan Polda Metro Jaya selama 13 bulan maupun di Lapas Pondok Bambu, Ibu Ratna dinilai berkelakuan baik.
Dan ada juga hal lain tentunya tentang ada kewajiban memberikan.
Karya beliau selama di Lapas Pondok Bambu. Itu mungkin pertimbangannya. Itu pertimbangan yang diberikan oleh Menko Muhammad. Ya, ini terkait dengan karya ataupun tulisan tadi Anda sempat katakan.
Kira-kira Anda bisa berceritakan sebenarnya karya seperti apa atau tulisan seperti apa yang menjadi pertimbangan dari Kemenkumham akhirnya permohonan bebas bersyarat itu dikabulkan?
Jadi selama beliau Bu Ratna menjalani masa tahanan di Rutan Polda Metro Jaya,
Dan di Lapas Pondok Bambu, beliau memang membuat karya tulis. Ya.
Membuat karya tulis yang berisi sifatnya mungkin tentang autobiografi sederhana beliau.
Tapi dalamnya juga ada berisi nanti tentang pemahaman-pemahaman, pandangan-pandangan beliau tentang perjalanan hidup beliau. Gitu.
Jadi itu kemudian beliau himpun menjadi suatu karya dan itu menjadi bagian dari permohonan, persyaratan permohonan untuk pembebasan bersyarat.
Gitu. Ya.
kalau kita bicara tentang pemahaman pemahaman pemahaman pemahaman bersarat berarti ratna saat ini sudah kembali ke keluarga
Ataukah memang sementara ini ada di daerah mana mungkin Anda bisa ceritakan?
Tadi selepas dari Pondok Bambu, tadi kita menghadap dulu ke Kejaksaan Negeri Jakarta Timur.
Setelah itu kita menghadap ke Badan Pemasyarakatan di Jakarta Selatan.
Rencananya tadi mau pulang ke rumah anaknya beliau, Mbak Atika Hasiolan.
Tapi kemudian beliau langsung ke rumah beliau di Kampung Melayu, Mas.
Di Kampung Melayu 5 persisnya tempatnya.
Di kediaman beliau.
Bang Desmi, ini terkait dengan pembebasan bersyarat pasti ada klausul-klausul di mana memang Ratna Sarumpaet harus tetap mematuhi peraturan-peraturan.
Kira-kira apa saja nih yang harus memang dicermati oleh Ratna sembari dia nanti mendapatkan pembebasan secara murni?
Ya, secara normatif beliau pasti harus mendapatkan bimbingan-bimbingan dari lapas ya Mas ya.
Dan kemudian juga beliau tidak boleh melakukan tindak pidana yang lain gitu.
Minggu pertama akan lapor dulu ke Bapas Jakarta Selatan.
Dan tiap minggu mungkin nanti setiap kali sebulan gitu, Mas.
Baik, ini terakhir ada rencana dari Ratna Sarumpaet ke depannya seperti apa yang sudah di-sharing ataupun sudah dibagikan terhadap pihak kuasa hukum ataupun keluarga?
Tadi selalu saya bertanya itu, baik waktu beliau di Pondok Bambu tadi, saya selalu bertanya apa kira-kira kegiatan berat.
Keluar dari lapas ini.
Nah, untuk sementara beliau mungkin akan menghabiskan waktunya dengan anak-anak dan cucu-cucunya, Mas.
Karena 15 bulan di dalam terpisah dengan anak keluarga itu cukup ini.
Jadi untuk sementara beliau memang akan berkumpul dengan keluarga.
Tapi kemudian kalau saya melihat, yang namanya beliau kan aktivis senior.
Darah aktivis itu selalu mengalir di beliau gitu.
Dan saya yakin nanti beliau mungkin akan tetap akan menyuarakan kemanusiaan, keadilan gitu, Mas.
Sebagai seorang aktivis gitu.
Baik, terima kasih Desmi Ardi selaku kuasa hukum pada sore hari ini untuk berbincang bersama CNN Indonesia Newsroom.